Tujuh ekor kucing yang dievakuasi oleh Klo ini terdiri atas dua kucing kecil dengan kasus diare dan flu parah.
Serta dua kucing yang menderita sakit ginjal dan satu ekor kencing darah.
Satu kucing lain dengan kasus mulut sobek dan satu kucing terkena reruntuhan gempa hingga cedera pada tulang kaki serta punggung.
Kucing-kucing tersebut diserahkan oleh tim Animal Rescue ke rumah singgah setelah dievakuasi dari lokasi bencana gempa bumi.
Perwakilan Klo Bandung menyebut kucing-kucing yang dievakuasi dari lokasi gempa Cianjur ini akan dibawa ke klinik.
Kemudian diberi perawatan khusus seperti terapi psikis.
Karena kucing juga ada kejiwaan yang harus di samalah hewan juga seperti manusia. Jadi ada sisi kejiwaan yang memang harus di.
Mungkin selain fisik juga psikis juga mereka di ini.
Iya, iya, betul, betul.
Sementara itu, tim relawan perawat luka.
Dari Indonesia Wound Care Clinician Association mendatangi satu persatu tenda pengungsian warga di Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat untuk memeriksa kondisi pengungsi.
Warga yang terluka langsung diobati di tenda, sedangkan warga yang terinfeksi cukup serius dibawa ke rumah sakit.
Ada beberapa pasien yang tidak bisa datang ke posko kesehatan, kita melakukan jemput bola.
Karena ada beberapa pasien yang tidak bisa jalan dan mengalami fraktur di kakinya.
Kalau untuk keluhan di luka sendiri, alhamdulillah saat ini sudah tertangani dengan baik dan tidak ada luka-luka yang mengalami infeksi.
Di tenda pengungsian ini rata-rata warga menderita luka karena terkena reruntuhan puing bangunan.
Tim Liputan CNN Indonesia.